Sekali lagi ya.
Itu kan jatahnya Bapak, nak. Mbak Im nambah tempe aja ya. Gak apa-apa, bagi dua aja, Bu. Oh, gitu.
Iya deh. Makasih, Bapak. Iya, sama-sama sayang. Tolong! Siapa pun yang denger, tolongin kita. Kita nggak bisa keluar dari sini.
Di sini udah gak ada orang.
Kamu teriak sekencang apa pun.
Bahkan sampai suara kamu habis.
Habis gimana es balok?
Aku gak tahu lagi kita harus ngapain.
Biar kita bisa keluar dari sini.
Aku juga pengen banget keluar dari sini.
Sementara waktu menurut aku kita istirahat aja dulu.
Kita kumpulin tenaga sambil kita tunggu bantuan.
Sih? Giliran kita punya waktu berdua.
Malah di situasi kayak gini.
Harusnya kita tetap bersyukur.
Kejadian hari ini tuh.
Persis kayak di film-film action.
Aku gak mau film action.
Aku maunya kita tuh kayak di adegan drakor.
Kayak drakor kan?
Padahal kamu itu lagi lemes.
Badan kamu lagi sakit-sakit.
Tapi kamu masih bisa bikin aku ketawa bahagia.
Karena itu tugasku.
Aku benci lihat kamu sedih.
Seharian kita udah cari info tentang Reva.
Tapi tetap nggak ada titik terang. Terus kita harus cari mereka ke mana lagi?
Gimana kalau kita cari mereka itu di media sosial? Jadi kita bisa sebar info tentang
Mereka di media sosial. Kali aja tuh followers-followers kita pada tahu tentang mereka.
Nyari langsung aja susah. Apalagi lewat medsos. Iya, kan nggak ada salahnya kalau kita mencoba, ya nggak? Hah? Ya, itu sih terserah lo kalau pengen pakai cara kayak gitu.
By the way, tadi lo katanya mau ngejar geng serigala.
Gue sempat ketahuan sama mereka.
Ya daripada gue digebukin, gue dikeroyok, jadi mending gue kabur.
Aneh banget. Thomas ngasih ide, tapi dia nggak berbuat apa-apa.
Sebenarnya apa maksud dia?
Pak. Nyicil, Bon.
Tapi belum temuin juga.
Si Raya kasian, sampai kecapean gini.
Gue masih sanggup kok buat nyari mereka.
Cuman sekarang gue lagi kepikiran soal Mondi.
Udah lah, Ray.
Lo jangan terlalu maksain badan lo.
Lo juga butuh istirahat.
Kita kan seharian udah nyari bertiga.
Ya gitu bentar lagi mau buka puasa loh. Gak bagus.
Adel, lo emang datang di saat yang tepat ya.
Cepet banget kalau makanan, heran gua.
Tapi sayangnya belum ada perkembangan, Del.
Tapi gue sama yang lain udah ngelapor ke pihak yang berwajib kok. Jadi.
Polisi juga pasti akan bantu.
Kan ada pacarnya di sini.
Ya lo kan yang paling ngotot buat nyari Mondi.
Del, denger ya.
Lo tuh gak tahu usaha apa aja yang udah gue lakuin buat nemuin Mondi.
ya gue juga
Jadi gak usah sok tau.

dan memperkurung suasana
naik naik naik naik
Lo gak boleh emosi.
Puasa itu bukan hanya menahan lapar atau haus.
Gua, Raya sama Ian seharian capek juga buat nyari informasi tentang semua ini.
Kita gak ada yang diem kok.
Lo lihat tuh dia sampai kecapean kayak gitu.
Lo jangan kayak gitu.
Bukan cuma lo yang khawatir.
Gue kayak gini cuman karena gue khawatir aja sama Mondi.
Sorry ya, Ray, kalau gue kelewatan.
oh serius ini
apa apa aja sebenernya
masi masi segitu ya
Apa jangan-jangan Saka berkhianat dan dia bawa kabur uang 100 juta itu?
Masakan ibu emang paling enak ya, Im?
Iya, Pak. Apalagi bubur kacang hijaunya.
Bisa aja. Mas Mundi suka makanannya.
Wah, sangat suka, Bu. Ini makanan saya udah habis.
Bapak, Ibu, saya mau terima kasih. Bapak sama Ibu udah nyelamatin saya di hutan.
Udah kasih saya tempat tinggal. Udah gitu saya disajiin makanan lagi.
Sama-sama, Namondi. Tapi maaf ya, Bapak nggak bisa minjemin HP untuk Namondi.
Soalnya HP satu-satunya di rumah ini rusak.
Jadi Nak Mondi nggak bisa hubungi keluarga dan teman Nak Mondi.
Udah, Pak, nggak usah dipikirin ya, Pak. Itu masalah gampang.
Bu, kan nasi Baim sudah mau habis. Boleh nggak nambah telurnya?
Itu kan jatahnya bapak, Nak.
Baim nambah tempe aja ya.
Gak apa-apa, bagi dua aja, Bu.
Oh gitu. Iya deh.
Keluarga ini sangat sederhana, harmonis, dan kelihatan bahagia.
Apa Raya mau ya diajak hidup seperti ini?
Gue jadi kangen sama Raya.
Semua karena Dean dan geng serigala.
Gue jadi kepisah sama Raya dan teman-teman.
Sampai jumpa.